Pengungkapan kasus prostitusi online yang melibatkan sejumlah artis terus mengalami perkembangan.
Dan kini polisi telah menetapkan muncikari WN yang ditangkap pada Kamis malam kemarin sebagai tersangka.
Jumat siang, Kapolda Jawa Timur menyatakan sudah 4 orang muncikari ditetapkan sebagai tersangka.
Termasuk di antaranya muncikari WN yang pada Kamis malam berhasil ditangkap tim Subdit 5 Siber Ditreskrimsus.
Polda Jawa Timur di Jakarta.
Empat orang muncikari yang telah berhasil ditangkap adalah Tentri, Siska, Fitria, serta WN.
Polisi juga masih memburu dua orang DPO yang juga berperan sebagai muncikari untuk artis Vanessa Angel.
Kapolda Jawa Timur Irjen Polisi Luki Hermawan menyebut para muncikari yang berhasil ditangkap ini.
Merupakan satu jaringan prostitusi online yang cukup besar di Indonesia.
Dari sejumlah bukti data digital, masing-masing muncikari punya sejumlah artis sebagai pekerjanya.
Kami di sini fokus kepada jaringan itu sendiri. Ya.
Kemarin sudah ada kami tangkap lagi yang 2 DPO, jadi sekarang sudah ada 4 mucikari yang kami jadikan tersangka.
Dan dari hasil pemeriksaan semalam ada dua lagi yang akan kami.
Jadi kami akan kembangkan terus.
Ini adalah merupakan jaringan bisnis prostitusi online.
Yang besar.
Dan masing-masing mucikari punya ini, istilahnya punya data masing-masing.
Yang datanya dia punya sendiri.
Tapi kami fokus kepada mucikarinya.